PON ke-19 Jawa Barat, pertandingan polo air putra dalam ajang Pekan Olahraga Nasional berlangsung ricu.
Tidak hanya pemain, supporter dan atlet kontingen DKI lain pun ikut memanas.
Tim Polair Putra Jawa Barat terlibat keributan pada pertandingan semifinal menghadapi Sumatera Selatan Senin petang.
Pertandingan yang berlangsung ketat menyulut emosi para pemain Sumatera Selatan.
Perkelahian di dalam arena pertandingan pun tak terhindarkan.
Tak hanya di arena pertandingan, keributan juga terjadi di tribun penonton.
Supporter dan para atlet polo air putra kontingen DKI Jakarta yang memihak kontingen Sumatera Selatan diduga memprovokasi supporter Jawa Barat.
Kericuhan antara supporter DKI dan aparat TNI yang sedang mengamankan venue pun pecah.
Pertandingan sempat terhenti selama 5 menit.
Pertandingan kembali dilanjutkan setelah keributan mereda dan berakhir dengan skor 15-6 untuk kemenangan tim polo air Putra Jawa Barat.
Tim Jawa Barat lolos ke partai final dan akan bertemu DKI Jakarta. Pujo Priyo Susilo, Bandung.